Tewasnya Rangga, bocah berumur 9 tahun, warga Kecamatan Biren Bayen, Aceh Timur, Aceh.
Saat membela ibunya yang menjadi korban pemerkosaan.
Meninggalkan duka mendalam bagi keluarga dan guru di sekolahnya.
Rasa kehilangan juga dirasakan Marliah, Bibi Rangga.
Marliah bertutur, almarhum Rangga baru pulang dari Sumatera Utara.
Untuk menemani ibunya di Aceh karena sang ayah yang jarang pulang untuk melaut.
Namun naas, ia tewas di tangan pemerkosa ibunya dengan sejumlah luka bacok di tubuhnya.
Mamanya nggak ada kawan, ayahnya kerja, ayahnya pergi ke laut.
Biasanya pulang sampai jam 11 malam. Nah, gitu.
Makanya dia dibawa kemari sama mamanya biar ngaji di sini, sekolah di sini.
Rasa sedih dan kehilangan juga dirasakan guru agama.
Sekolah Dasar Negeri Alu Gadeng Gampong, tempat Rangga menimba ilmu.
Meski murid baru, Rangga dikenal periang dan berjiwa sosial tinggi.
Murid baru karena pindahan dari Medan.
Jadi pertama dia datang, Rangga adalah merupakan murid yang periang orangnya.
Dan juga tingkat sosialnya tinggi dia.
Karena banyak kawan-kawannya yang nggak.

rangga juga merasa berpengalaman

karena dia sudah berpengalaman
Di sini walaupun dia baru.
Merasa juga kehilangan dia.
Sementara itu, tersangka pembunuh Rangga dan pemerkosa ibundanya yang berinisial S.
Meninggal di sel tahanan Polres Kota Langsa pada Minggu malam.
Tersangka S sempat dibawa ke rumah sakit Kota Langsa karena mengeluh sesak nafas.
Setelah mendapat penanganan medis,
Ia dibawa kembali ke sel tahanan Polres Kota Langsa.
S merupakan residivis yang baru keluar dari Lembaga Pemasyarakatan Tanjung Gusta, Sumatera Utara.
Ia bebas dan menjalani asimilasi setelah 15 tahun dibui.
Keterangan dari tahanan yang lain di dalam ruang tahanan yang bersangkutan tidak mau makan dan minum.
Sehingga dari hasil pengecekan di rumah sakit pada malam Jumat yang lalu.
Memang yang bersangkutan kelihatan tanda-tanda dehidrasi.
Mungkin hal ini yang menyebabkan sakit di lambung dan mengalami sesak.
Sedangkan Ibunda Rangga yang telah menjadi korban pemerkosaan.
Kini masih dirawat di Rumah Sakit Cut Mutia, Kota Langsa, Aceh.
Ia masih harus menjalani operasi pada tangan yang terluka akibat diserang tersangka S.
Kasus pemerkosaan yang terjadi pada Sabtu 10 Oktober dini hari ini membuat gempar Aceh.
Karena Rangga, anak korban, tewas dibacok pelaku saat membela kehormatan ibundanya.